Puluhan rumah semi permanen di pinggir Jalan Basuki Rahmat Jatinegara, Jakarta Timur terbakar pada Senin siang.
Mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi untuk menjinakkan api.
Kebakaran yang terjadi tepat di pinggir jalan raya ini sempat membuat pengendara panik.
Jalur ke arah Pondok Bambu maupun Kampung Melayu ditutup total.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar seperti tumpukan ban sempat membuat api sulit dipadamkan.
Sebanyak 20 mobil pemadam kebakaran berupaya memadamkan api.
Setelah kurang lebih dari satu jam, api akhirnya padam. Penyebab kebakaran belum diketahui.
Kerugian akibat kebakaran ini ditaksir ratusan juta rupiah.
Itu terdengar ledakan dulu atau gimana sih?
Kurang paham, Pak, kalau ledakan dulu apa enggaknya.
Saya diamnya belah sini, Pak. Oh.
Tiba-tiba langsung besar aja.
Bakaran, bakaran, saya tengok, oh iya udah dekat.